Mencuci pakaian dengan sederhana bisa mematikan virus.
Apalagi mencuci menggunakan air panas dengan suhu sekitar 40 derajat Celcius.
Ditambah deterjen dan cairan disinfektan khusus bahan pakaian.
Lalu dikeringkan dalam suhu sekitar 70 derajat Celcius.
Menurut Reski Tantular, dokter spesialis paru,
Beberapa penelitian menyebutkan penambahan suhu sebanyak 5 derajat Celcius.
Akan memperlambat perkembangan virus sebesar 10 kali lipat.
Virus mempunyai amplop dan ini akan hancur jika terendam sempurna dengan deterjen.
Di komponen pakaian kita yang kita pakai, misalnya jaket ataupun kemeja.
Itu ada bagian-bagian yang keras juga yang justru itu yang menjadi apa sering kita pegang.
Jadi seperti kancing, seperti resleting.
Di mana dari beberapa penelitian.
Benda bahan-bahan itu bisa menjadi tempat hidupnya coronavirus.
Dalam beberapa saat.
Menurut Khairul Anwar Nidom, Ketua Tim Riset Corona dan Formulasi Vaksin Profesor Nidom Foundation,
Virus bisa menempel di permukaan yang ada di sekitar kita.
Dan bertahan 3 hingga 4 jam tergantung kondisi lingkungan sekitar.
Disarankan pakaian sekali pakai langsung dicuci.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Surabaya.